Sebuah bom yang dimasukkan dalam tas meledak di Desa Padang, Serunayan, Kecamatan Semidang Alas, Bengkulu.
Seorang warga dilaporkan terluka akibat ledakan.
Korban merupakan ayah kepala desa setempat.
Ia melihat ada tas di depan pintu di teras rumah pada pagi hari, namun langsung meledak saat akan dibuka.
Sementara itu menurut Satria Utama, Kepala Desa Padang Serunayan, sebelum kejadian tidak ada tanda-tanda mencurigakan.
Karena desa ini berada di pelosok dan jauh dari lalu lintas, atau maksud kami dari jalan lintas.
Kasus ini telah ditangani Polres Seluma dibantu Polda Bengkulu.
Lokasi ledakan juga masih dipasang garis polisi.
Kami sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Bengkulu, Komisaris Besar Sudarmo Pak Sudarno.
Selamat sore, Mbak Tiffany. Iya.
Kronologi kejadian ini seperti apa dan hasil penyelidikan sementara terkait benda yang diduga bom yang meledak pada pagi hari tadi seperti apa, Pak Sudarno?
Jadi kronologisnya tadi jam 6.40 ketika korban atas nama Alidin itu keluar rumah.
Kemudian di depan pintu itu diketemukan ada tas.
Kemudian Pak Didin berusaha untuk membuka.
Setelah dibuka, kemudian tas tersebut meledak.
Tetapi ledakan tersebut sebenarnya tidak terlalu keras karena juga merupakan low explosive ya, low explosive.
Karena di TKP sudah tidak terjadi kerusakan.
Kemudian korban lukanya.
Itu hanya.
Kaki. Dua.
Ada pecahan-pecahan kaca yang menempel di kakinya.
Jadi jenis benda yang diduga bom low eksplosif.
Kemudian Pak Halidin ini yang rumahnya dipasangi atau ditaruh benda yang diduga bom ini siapa?
Apakah kepala desa?
Atau seperti apa ininya, Pak?
Jadi Pak Halidin ini merupakan.
Ayah dari kepala desa.
Hanya dari kepala desa, seperti itu, Mbak.
Sudah diketahui berdasarkan hasil penyelidikan sementara siapa pemilik tas?
Dan apakah ini kemudian terkait dengan jaringan tertentu atau seperti apa penyelidikannya dari Polda Bengkulu, Pak Sudarno?
Hasil penyelidikan, kemudian tadi saya sampaikan, tadi pagi sudah kita lakukan oleh TKP.
Tim Inafis dari Polda, kemudian dari tim Gegana juga datang ke TKP.
Termasuk Pak Kapolda, kemudian Kapolres juga ke sana.
Dari hasil penyelidikan kita duga, jadi dugaan sementara ini bukan kasus teroris yang berkaitan dengan jaringan teroris.
Ini adalah dugaan ada permasalahan pada saat pilkades, pemilihan kepala desa.
Jadi ada permasalahan-permasalahan kepala desa. Memang beberapa waktu yang lalu itu ada cekcok, kemudian sudah kita selesaikan.
Jadi diselesaikan di tingkat desa.
Kemudian ternyata muncul kasus ini.
Jadi memang ada pemicu.
Pemicunya adalah dugaan sementara ada terkait dengan pemilihan kepala desa dan juga sebelum kejadian pada pagi hari ini sudah ada konflik yang juga sebelumnya juga sudah terjadi ya Pak Sudarno ya.
Ya, makanya kita bisa menduga sementara seperti itu.
Pak Sudarno, kondisi atau letak dari desa ini, rumah dari Pak Halidin ini jauh dari jalan raya, jauh dari
Apa?
Keramaian.
jauh dari keramaian
Tapi
jauh dari keramaian
jauh dari keramaian
Tapi kalau saya lihat mungkin dari gambarnya, kalau saya tidak salah menangkap, artinya di sisi kiri, sisi kanan cukup banyak lah, ada beberapa rumah juga, jadi ada tetangga-tetangga dari Pak Halidin ini.
Apakah sudah ada keterangan mungkin dari saksi yang mungkin saja tadi pagi melihat atau mungkin juga mengetahui terkait dengan adanya konflik yang sebelumnya yang
Tadi Pak Sudarno sebutkan yang terkait dengan pemilihan.
Kepala desa? Ya, saat ini kita lagi.
Proses melakukan pemeriksaan.
apakah sudah ada keterangan mungkin dari pak halidin ini

apakah variannya saya penuh dengan kekanan dan ini juga ada keterangan mungkin dari pak halidin ini

semengil kalian mencermati
semengilree kalian mencermati
saya tetap mengakibatkan pak halidin itu
Tadi yang sudah kita lakukan pemeriksaan.

Kondisi korban juga saat ini cukup baik, jadi tidak ada permasalahan yang menonjol. Oke, jadi belum. Kemudian Kalau
Yang TKP itu dari Bengkulu cukup jauh, Pak, sekitar hampir 100 kilo dari Bengkulu.
Jadi itu di kabupaten, bukan di Bengkulunya.
Oke, jadi cukup jauh 100 km.
Oke, artinya belum ada atau dari kepolisian sampai dengan saat ini juga belum mengantongi dugaan tersangkanya ya, Pak Sudarno.
Ya? Belum, kita lagi melakukan proses.
Pemeriksaan terhadap saksi-saksi.
Oke, baik, baik, terima kasih Kombes Pol Sudarno, Kabid Humas Polda Bengkulu.
Nanti kita follow up lagi bagaimana perkembangan terkait dengan kasus ini.
Terima kasih Pak Sudarno.